Januari lalu KPK menetapkan Dr. Bimanesh Sutarjo sebagai tersangka dalam kasus sangkaan perintangan penyidikan terhadap Setia Novanto.
Bersama kuasa hukum Setia Novanto saat itu, Fredrich Yunadi, ia dituding merekayasa kondisi medik Setnov.
Setia Novanto diketahui mengalami kecelakaan sesaat setelah KPK menerbitkan DPO dan menyurati kepolisian Indonesia atas namanya.
Saat dibawa ke rumah sakit, Novanto tidak langsung dimasukkan ke IGD, melainkan langsung ke ruang perawatan VIP.
Dr. Bimanesh dan Frederick diduga bekerjasama memasukkan Novanto untuk dirawat inap dengan data medis yang dimanipulasi.
Demi menghindari panggilan penyidik KPK.
Pada saat jumpa pers di Rumah Sakit Medika Permata Hijau, Dr. Bimanesh mengatakan Novanto cedera di pelipis sebelah kiri.
Lecet di leher dan tangan sebelah kanan.
Dr. Bimanesh diketahui sempat berbincang dengan Fredrich di rumah sakit.
Dengan sejumlah bukti, KPK menetapkan Dr. Bimanesh dan Fredrich sebagai tersangka kasus perintangan penyidikan dalam kasus KTP elektronik tahun 2011-2012 pada Kemendagri.